Istri anggota TNI yang menjadi korban penembakan, Rina Wulandari,
Masih dirawat secara intensif di Rumah Sakit Dr. Karyadi Semarang.
Kondisi wanita 34 tahun itu stabil.
Tetapi masih belum boleh dijenguk bahkan oleh Kepala Staf Angkatan Darat.
Jenderal Dudung Abdurrahman.
Kepala Kasat, dokter yang merawat menjelaskan.
Korban menjalani operasi pada Minggu malam.
Korban mengalami luka pada organ dalam.
Akibat ditembak dua kali di bagian perut pada pekan lalu.
Kasat mengucap terima kasih kepada pihak rumah sakit dan tim medis.
Yang bekerja cepat.
Nyawa korban.
Dalam kesempatan itu,
Kasat juga bertemu dan berdialog dengan ibu korban dan dua anak korban.
Empat orang yang diduga sebagai pelaku penembakan kini
Sudah ditangkap tim gabungan TNI dan polisi.
Mereka mengaku diupah 120 juta rupiah.
Untuk menghabisi korban oleh
Dak Muslimin.
Suami korban sendiri yang kini masih buron.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.